Masih laki-laki gue.
Tapi si Abeng anak siapa ya sebenarnya?
Dia kok manggil gue bunda?
Siapa di dalam?
Mau main-main sama Ubay ya.
Gue mesti dobrak nih.
Aduh, aduh. Sakit ya, Bunda?
Bunda sih nggak hati-hati.
Lu siapa sih?
Tunggu dulu ya.
Tahan, sini aja.
Bunda, Bunda. Bunda benar-benar gak waras nih. Masa ngomong sendiri?
Lu ini siapa sih?
Ya terus lu kenapa manggil gue bunda?
Bunda emang gak waras nih. Masa sama anaknya sendiri nggak inget?
Ngaco nih, ini nggak bener nih. Masa banci punya anak?
Lu jangan ke mana-mana ya. Lu tunggu di sini lo ya.
Awas gerak. Jangan ketawa. Diam. Awas ikutin lagi ya.
Masih laki-laki gue.
Tapi si Abeng anak siapa ya sebenarnya?
Wah, dia kok manggil gue bunda?
Gini aja deh, Bo. Gimana kalau kita ke rumah sakit, habis itu biayanya biar kita tanggung gitu. Nggak perlu.
Gua tuh dari rumah sakit langsung ke sini, tau nggak? Tapi biayanya nggak segitu kan? Iya, tapi kan tangan anak gue jadi cacat. Dari mulus-mulus jadi cacat kayak begini, ada jahitan. Hei sayang. Halo. 3 juta. Makasih ya, Mas. Mas.
Itu emang benar-benar sayang ya sama Dewi. Kamu ngomongnya begitu terus. Memangnya kurang pengorbanan Mas selama ini? Ah, enggak kok, bukannya gitu. Selama ini.
Mas Gali udah sangat perhatian sekali sama Dewi.
Tapi kalau misalnya

Kalau salon ini dibakar. Kenapa bilang repot?
Ntar Eka gimana kalau dibakar?
Memangnya saya pabrik uang yang setiap saat harus mengasihi kamu?
Memang harusnya begitu.
Kamu bukan cuma pabrik uang, tapi juga kamu pabrik permata, emas, berlian.
kamu lihat orang ini
kalau kamu memberkasi saya ruangan juga
Gitu dong. Coba dari tadi kamu kasih aja.
Kan nggak begini jadinya.
Terima kasih ya, sayang.
Kamu rawat tuh muka kamu biar tetap cantik.
Bau minyak tanah.
Mandi, mandi, mandi, mandi. Cepat.
Gunakan suara perut.
Bukan dari tenggorokan.